Tetapi saya jadi ada kecurigaan itu ketika di hari pertama. Hari pertama di Medika.
Di Medika Permata Hijau waktu itu kondisinya sangat bikin bingung ya, karena di situ ada polisi, ada macam-macam.
Ada polisi, ada penyidik yang mengatakan ini pelakunya sudah kita tangkap.
Saya tanya siapa pelakunya? Oh, nanti aja Bapak besok pas laporan bisa tahu.
Saya ingin tahu pelakunya siapa.
Jadi ada para polisi ada datang ke rumah sakit?
Sehingga saudara bisa bertanya. Iya.
Ini kenapa dan lain-lain saya tanyakan.
Kemudian malam itu.
Ada orang yang saya nggak tahu selalu deketin saya.
Satu orang namanya Karel, katanya yang ngasuh Dendi dari kecil.
Yang dua saya kurang paham.
Dia tiba-tiba mendekati terus, "Pak, saya dari keluarga pelaku."
Kenapa Anda datang ke sini?
Ini kita cari rumah sakit yang terbaik aja, Pak.
Kemudian saya marah.
Anda siapa? Ngatur-ngatur, saya harus ke rumah sakit yang lebih baik.
Nanti dari pihak pelaku akan memberesi semua.
Saya makin marah lagi.
Saya langsung berpikir ini pejabat atau apa?
Kok dari tadi ada orang nanyain ini terus.
Kemudian saya teriakin.
Itu saksi Pak Rudi juga tahu dan teman teman saya di sana juga tahu.
Dan perawat di sana tahu dan penyidik.
Polsek Pesanggrahan juga tahu ketika saya teriak.
Kamu anggota ya?
Bukan, Pak. Kamu siapa?
Kenapa nanya-nanya terus?
Dari tadi maksa-maksa saya harus melakukan apa yang kalian mau.
Padahal kondisinya saya waktu itu sedang kalut ya karena David kejang-kejang.
Tiba-tiba datangin seperti itu.
Nah, dari situ kemudian saya berinisiatif untuk mencari tahu ini siapa sih.
Orang ini siapa?
Sampai ada keanehan-keanehan yang terus-menerus.
Di rumah sakit dia 2 hari yang mulia.
Kan saudara tadi tanya ini siapa?
Saya mewakili keluarga dari pelaku.
Enggak, saya disuruh untuk ke sini.
Disuruh untuk ke sini.
Disuruh untuk apa? Saudara tanya.
Itu tadi, nanti pindah aja ke rumah sakit yang lebih baik.
Kemudian saya marah.
Apa hak Anda nyuruh-nyuruh saya memindah ke rumah sakit yang lebih baik?
Akhirnya yang bersangkutan mundur.
Mundur tapi cuma di luar.
Ke dolar, baik. Artinya tidak komunikasi lagi dengan saudara.
Terus tadi saudara.